Lembaga Swadaya Masyarakat Indonesia Corruption Watch atau ICW mencatat.
Vonis ringan atau bebas terhadap koruptor meningkat sepanjang 2016.
Dari 564 terdakwa tindak pidana korupsi, 401 di antaranya hanya mendapat vonis ringan.
Berkisar 1 hingga 4 tahun penjara. Rata-rata lama hukuman 2 tahun 2 bulan.
Angka ini berbanding terbalik dengan mereka yang menerima hukuman sedang.
Atau 4 hingga 10 tahun penjara. Mereka yang mendapat hukuman sedang 56 orang.
Yang menerima hukuman berat atau lebih dari 10 tahun hanya 3 orang.
Temuan ICW juga menunjukkan sepanjang 2015 dari 564 terdakwa kasus korupsi,
Di antaranya divonis bebas oleh Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.

Di tahun-tahun sebelumnya. Pada 2014 ada 28 terdakwa tindak pidana korupsi.
Divonis bebas. Di 2013 ada 16 terdakwa, di 2012 ada 51 terdakwa.
Dan pada 2011 ada 65 terdakwa.